Puluhan pemohon SIM Rabu malam terlihat berdatangan ke halaman Polres Metro Bekasi.
Di pos pelayanan kesehatan terlihat antrian pemohon SIM dengan tidak memperhatikan physical distancing.
Padahal petugas telah memberikan imbauan penerapan protokol kesehatan COVID-19 saat mengurus perpanjangan SIM.
Di ruang Satpas SIM, antrean panjang terlihat dengan penerapan physical distancing.
Beberapa di antaranya menempati tempat duduk dengan protokol kesehatan COVID-19.
Sementara beberapa warga yang sudah datang ke Polres Metro Bekasi terpaksa pulang dengan tangan hampa.
Lantaran belum mendaftar secara daring melalui website resmi Polres Metro Bekasi.
Ini daftar secara online atau gimana? Online. Kenapa sih Bang memilih malam daftarnya? Tadi daftarnya sih jadwalnya pagi, tapi katanya perpanjangnya disuruh datang malam.
Oh, pagi kuotanya udah habis.
Pagi cuma ngambil surat kesehatannya doang.
Kalau saya kan waktunya bisa malam.
Terus udah daftar online?
Tadi pemberitahuannya seperti apa?
Ya itu, kata bapak itu kayak yang daftar online masih bisa dilayani.
Oh, berarti harus daftar online dulu.
Bapak nggak tahu harus daftar online dulu.
Satuan Lalu Lintas Polres Metro Bekasi sengaja memberlakukan pendaftaran online.
Demi menghindari penumpukan antrean.
Mereka juga membatasi kuota pelayanan.
Baik di Polres maupun di lokasi mal pelayanan publik.
Kita juga mulai pelayanan.
Khusus di Kota Bekasi ini ada tiga tempat.
Ya, di Kota Bekasi ada 3 tempat.
Pertama di Polres ini.
Bahkan kita melakukan pelayanan perpanjangan SIM selama 24 jam.
Dan harus dilalui dengan online.
Maksudnya adalah agar lebih tertib.
Karena kita diwajibkan untuk melakukan pelayanan ini tanpa mengenyampingkan protokol kesehatan.
Polres Metro Bekasi memberikan dispensasi terhadap pemilik surat izin mengemudi.
Yang masa berlakunya habis pada tanggal 17 Maret hingga 29 Juni 2021.
Pemilik SIM dapat memperpanjang pada bulan berikutnya.
Bagi warga Bekasi yang ingin memperpanjang SIM.
Diimbau mendaftarkan diri di website resmi Polres Metro Bekasi.
Agar tidak sia-sia, datang ke Polres Metro Bekasi.
Didi Beben, Bekasi, Jawa Barat.